Dan langsung kita bergabung ke Bandung, Jawa Barat untuk mengikuti jalannya konferensi pers terkait perkembangan terkini wabah virus corona.
Tes proaktif dari 230 ternyata satu positif, sekarang dirawat di Hasan Sadikin.
Padahal orang tersebut terlihat sehat dan tidak bergejala.
Ini menandakan kita harus mewaspadai, tidak hanya menunggu mereka bergejala, baru kita periksa.
Jadi alhamdulillah keputusan tes proaktif diapresiasi oleh Pak Menteri.
Kemudian juga teknologi kami gunakan dengan semaksimal mungkin.
Tadi kita lapor aplikasi Pikobar sudah siap, hanya menunggu Google menyetujui apps ini hadir di Google Store.
Kalau sudah nanti kami informasikan untuk di-download yang isinya adalah.
Informasi, berita-berita.
Kemudian juga jika masyarakat ingin bertanya, ingin membantu, juga ada fenomena banyak yang ingin membantu.
Ada satu rumah sakit belum beroperasi sudah menyatakan ingin membantu dijadikan rumah sakit COVID misalkan dan lain sebagainya.
Kami juga melaporkan ke Pak Menteri bahwa kami sedang menyiapkan skenario terburuk.
Jika pasien positif ada 100 penyebaran.
Perawatan di mana, kalau 500 kira-kira skenario seperti apa.
Dan kalau misalkan 1.000 ke atas kira-kira penanganannya seperti apa sudah kami paparkan juga.
Dan kami mendiskusikan tadi mungkin yang menjadi top of mind warga.
Tentang lockdown tidak lockdown juga kami arahkan.
Kita mengikuti kewenangan pemerintah pusat, tapi kalau terburuk kita harus juga siap.
Bisa mengikuti dengan baik.
Terakhir, arahan dari Pak Menteri kepada kami tentunya adalah.
Agar masalah COVID-19 ini.
Mulai ada gerakan dari masyarakat.
Tidak hanya pemerintah pusat dan daerah saja.
Sehingga peran serta semua influencer.
Orang-orang di rumah dan semua yang punya kekuatan mempengaruhi untuk berpartisipasi.
Insya Allah Jawa Barat menerima arahan tersebut.
Kita akan kampanye habis-habisan tentang masalah ini.
Meningkatkan ketahanan tubuh.
Karena penyakit ini adalah penyakit yang fatalitasnya rendah.
Tapi penyebarannya cepat.
Jadi bukan penyebaran cepat fatalitas tinggi.
Tapi penyebaran cepat, fatalitas rendah.
Maka social distancing menjadi penting.
Kekhawatiran atas kematian juga jangan terlalu berlebihan.
Itu akan kita kampanyekan.
Saya kira secara umum itu.
Dan poin terpenting adalah anggaran sudah disetujui.
Bisa digeser oleh sebuah prosedur peraturan.
Sehingga kalau kami kurang bisa dimaksimalkan.
Dengan kemudahan dari peraturan Kemendagri dan Kementerian Keuangan.
Agar kami bisa membelanjakan dalam bentuk hibah kepada institusi yang butuh dalam penanganan ini.
Kepada masyarakat dalam bentuk sembako, masker, atau apa pun yang dibutuhkan nanti.
Kemudian juga membeli peralatan test kit yang memang kita urgent butuhkan.
Untuk istilah Pak Menteri masif tes ya.
Untuk menemukan mereka-mereka yang mungkin tidak terlacak dan lain sebagainya.
Intinya semua aman terkendali, kita tenang, waspada, terukur, transparan, rasional.
Tidak perlu panik, tidak perlu emosional.
Semua ikuti arahan pemimpin, pemerintah, ulama.
Insya Allah kita akan melalui situasi ini dengan baik dan secepat-cepatnya.
Saya kira itu perspektif pengantar dari saya.